Siapa ya yang pergi pagi-pagi buta gini?
Mau ke mana dia?
Ngapain gue peduli?
Bukan urusan gue.
Demi aku dan juga anak-anak.
Bella, apakah kamu sudah mau menikah lagi?
Jangan putus harapan menunggu aku, Bella.
Tapi kamu kan udah.
Maukah kamu tetap setia menunggu aku, Bella?
Waktu kejadian di bukit.
Aku bilang sama semua orang.
Kalau kamu akan kembali.
Dan kamu benar-benar kembali.
Apakah kamu percaya?
Kalau aku sudah mati.
Kamu harus percaya sama aku, Bella.
Aku akan kembali.
Afif.
Aku akan kembali, Bella.
Afif, aku di sini.
Afif, kamu di mana?
Bella, kamu jangan seperti ini, Nak.
Afif udah meninggal.
Kamu harus bisa menerima kenyataan ini, Bella.
Jangan seperti ini, Nak.
Gak menikah.
Dia tadi ada di depan jendela kamar aku.
Aku gak akan menikah sama Reno, Mas.
Aku mau kejar.
Biar aku aja yang kejar Bella.
Bella sayang, jangan seperti ini, Nak.
Kasian anak-anak kamu di rumah nungguin pada nangis.
Untung mereka masih tidur.
Bella, kamu harus temenin anak-anak kamu.
Kalau mereka bangun gak ada kamu kan?
Yaudah sekarang kamu istirahat ya.
Kamu juga harus jaga kesehatan kamu.
Dia belum bisa mengikhlaskan aku.
Bagaimana kondisi Bella?
Apa dia sudah tenang?
Bella udah tenang kok, Ma.
Mungkin gak sih kita melakukan hal yang benar?
Ya, Bella kan kayak gini mungkin.
Karena kita paksa menikah sama Reno.
Bella itu perlu seorang pendamping.
Yang bisa menjaga dan menolong Bella juga anak-anaknya.
Bener kan? Maksud mama bener kan?
Iya sih, Mama bener.
Tapi aku aneh deh.
Kenapa Bella selalu mikir Afif itu masih hidup?
Kan kalau Afif masih hidup harusnya dia menghubungi kita dong, Ma.
Iya juga ya.
Terus aku juga takut, Ma.
Kalau Bella kayak gini terus,
Takutnya orang-orang tuh mikir Bella tuh gila.
Jangan sampai deh Bella seperti itu.
Mama juga bingung harus berbuat apa.
Pasrah aja ya.
Sudah hampir 4 bulan sejak dia dibawa ke sini.
Tapi masih belum ada perubahan apa apa, Dok.
Kita sudah lakukan operasi pada luka-lukanya.
Dia masih belum sadar.
Sadar.
Mungkin kita harus pindahkan ke rumah sakit yang alat medisnya lebih lengkap.
ya sudah lupa ya
ya sudah lupa ya
Saya akan berusaha untuk menyelamatkan kamu.
Kali ini saya pastikan tidak akan gagal.
ya sudah lupa ya
Dulu saya tidak bisa menyelamatkan anak saya sendiri.
Saya tidak akan mengulangi hal itu lagi.
ya sudah lupa ya
Saya akan berusaha untuk sekuat tenaga saya.
ya sudah lupa ya
Afif.

ya sudah lupa ya

Siapa ya yang pergi pagi-pagi buta gini?
Bella, mau ke mana dia?
Ngapain gue peduli?
Bukan urusan gue.
Syifa tidur ya.
Kenapa pada nangis? Hah?
Dari tadi nangis terus.
Bella gak tau, Ma.
Tadi aku udah cari ke ruangan lain tapi nggak ada.
Tumben Bella ninggalin anak-anaknya begini.
Ini nih, makanya Bella itu perlu pendamping untuk ngejaga anak-anaknya.
Mama cari Bella dulu ya.
Kamu lihat Bella?
Tadi pagi sih aku lihat dia pergi bawa mobil, tapi aku kurang tahu dia mau ke mana.
Pergi pakai mobil.
Kamu gak nanya atau mencegahnya atau gimana gitu?
Buat apa aku peduli sama Bella?
Ke mana lagi aku
Aku gak boleh nyerah.
Tinggal satu rumah sakit ini.
Tinggal satu rumah sakit ini yang belum aku datengin.
Aku harus cari Afif di sana.
Mana sih Bella?
Kok nggak diangkat teleponnya?
Apa di silent ya?
Ini loh, Bella dihubungin susah banget.
Ada apa, Tante?